Kita beralih ke kabar berkah libur panjang.
Libur panjang akhir tahun menjadi berkah tersendiri bagi klinik penitipan hewan di Kabupaten Bojonegoro.
Selama musim libur, pengguna jasa penitipan hewan ini meningkat drastis hingga 150%. Salah satu penitipan hewan yang mengalami peningkatan pengguna jasa ini adalah Klinik Hewan Artemis di Jalan Gajah Mada, Kecamatan.
Berganti. Sebagian besar pelanggan datang untuk menitipkan hewan peliharaannya.
Di antaranya berupa kucing lokal, kucing Persia, dan anjing.
Sebab pemiliknya akan pergi berlibur bersama keluarga keluar kota.
Sehingga tidak bisa membawa hewan kesayangannya turut serta.
Mau liburan, biar aman aja, terus tempatnya di sini ya bersih.
Kalau selama ini dirawatnya?
Selama liburan, pengguna jasa penitipan hewan meningkat drastis.
Dari 10 ekor per hari.
Menjadi 25 ekor atau naik 150%.
Sementara fasilitas yang diberikan yaitu sebuah kandang yang bersih.
Makanan sehat, dan dimandikan oleh perawat terlatih.
Penitipan hewan di sini naik berapa persen, Mbak?
Jadi sekitar 100% peningkatannya.
Kalau di sini sih masih sekitar kayak gini nih Persia biasa.
Sama ada beberapa kucing lokal sih, domestik.
Meski kebanjiran pengguna, pengelola klinik tidak menaikkan tarif.
Mereka mematok harga.
Rp25.000 per ekor per hari.
Namun jika hewan yang dititipkan perlu perawatan khusus.
Atau dengan pemeriksaan kesehatan.
Maka biaya tersebut akan dibebankan kepada pemilik hewan.